Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kekeringan dampak El Nino masih berlangsung di sejumlah wilayah Indonesia.
Hal ini membuat sebagian masyarakat mengalami krisis air bersih.
Salah satunya adalah warga penghuni Rusun Marunda, Cilincing, Jakarta Utara.
Pamjaya telah membuat reservoir komunal atau bak penampung aliran air.
Untuk menyalurkan air bersih pada penghuni rusun.
Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait operasional reservoir komunal.
Kita sudah bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Gita Miningrum.
Di kawasan Rusun Marunda atau sekitar Rusun Marunda.
Gitami, apakah reservoir komunal ini sudah berfungsi dan bisa digunakan oleh warga?
Ya, Dea, betul sekali. Saat ini saya berada tepat di Reservoir Komunal Marunda.
Dan dapat saya informasikan kepada Anda bahwa
Tempat ini ataupun reservoir ini sudah berfungsi sejak Senin dini hari.
Atau tepatnya pada 2 Oktober 2000.
Dan saya akan menjelaskan dan membawa Anda untuk melihat bagaimana situasi di reservoir ini. Di
Saya akan memperlihatkan Anda di sebelah kanan saya ini.
Di sini adalah pompa air. Jadi aliran air yang masuk ke reservoir ini, reservoir yang ada di Marunda ini.
Berasal dari PAM Kalimalang di Buaran, kemudian dialirkan ke CDC atau Sentral Distribusi Cilincing.
Dan kemudian ke reservoir komunal Marunda ini.
Jadi ini adalah pipa yang membawa air dari CDC Cilincing untuk ke reservoir komunal Marunda.
Dan kemudian dari sini pompa ini kita bisa lihat ya, ini adalah jenis pompanya.
Dan ini adalah bak penampungan.
Yang menampung dari air yang dipompa tersebut.
Pompanya kita bisa lihat di dalamnya ini sangat deras.
Dan untuk bak penampungannya ini sendiri ini kapasitasnya adalah sekitar 500-an kubik air.
Dan di reservoir ini juga memiliki dua pompa air yang akan menyalurkan air dari bak penampungan ini.
Menuju ke Rusun Marunda dan juga STIP.
Ada pun juga dua pompa air.
Berada di belakang dari bak penampungan ini.
Dua pompa airnya itu terletak di sana.
Ini memiliki kapasitas ataupun juga dapat mengalirkan air dengan debit air itu adalah 75 liter per detik per pompa.
Dengan daya listriknya ini adalah

Memang dari reservoir ini sendiri juga pembangunan ini sebenarnya sudah dimulai.
Dari bulan Mei ya.
Jadi dari bulan Mei itu untuk mencari lahannya dulu.
Dan untuk pembangunan resminya sendiri itu baru.
Pembangunan fisiknya itu baru dimulai pada bulan Juni dan selesai pada akhir September kemarin.
Dan akhirnya bisa beroperasi pada awal Oktober, yaitu 2 Oktober 2020.
Tapi meskipun ini sudah beroperasi,
Reservoir komunal Marunda ini sendiri belum diresmikan Dea.
Meski begitu, warga dari Rusun Marunda sendiri sudah bisa menikmati.
Ataupun juga merasakan air yang ada dari reservoir Marunda ini.
Dan dapat juga saya informasikan bahwa untuk kualitas air yang ada di Reservoir Marunda ini sudah dicek.
Pastinya sudah dites juga.
Jadi mulai dari pH, kemudian suhu, sisa klorin hingga tingkat kekeruhan airnya juga sudah dilakukan pengecekan oleh pihak Pamjaya.
Sehingga dapat dipastikan bahwa air yang dikonsumsi oleh warga di Reservoir Marunda ini dipastikan bersih dan aman.
Jadi sebelumnya memang terjadi krisis air ya di Rusun Marunda ini.
Di mana terjadi lantaran debit air yang keluar dari air perpipaan itu lemah hingga menyebabkan krisis air di Rusun Marunda.
Jadi sebelumnya warga Rusun Marunda itu mendapatkan air bersih dengan difasilitasi oleh Pamjaya.
Dengan menggunakan air dari tangki, truk tangki yang langsung dibawa ke Rusun Marunda.
Namun sekarang sudah tidak perlu lagi.
Karena sudah ada reservoir Marunda.
Yang sudah beroperasi sejak 2 Oktober kemarin, Dea dan Freddy. Ya.
Tentunya ini kita harapkan bisa menanggulangi permasalahan yang ada di Rusun Marunda ya, Dea dan juga pemirsa.
Terima kasih Gitami Ningrum melaporkan langsung dari Reservoir di Cilincing, Jakarta Utara.
Selamat kembali bertugas.